Sertifikat yang dibagikan merupakan hasil proses pendataan administrasi dan pengukuran tanah tahun 2018.
Yang ditargetkan sebanyak 250 ribu sertifikat.
Dalam arahannya, Kepala Negara menjelaskan pembagian sertifikat bertujuan
Agar warga terhindar dari masalah klaim sengketa kepemilikan tanah.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.